Tiga kapal pencari ikan yang sedang melakukan bongkar muat di Muara Baru, Jakarta Utara Minggu sore terbakar.
Suara ledakan sempat terdengar dari kebakaran kapal tersebut.
Asap hitam membumbung dari kapal yang tengah terbakar di dermaga Pelabuhan Nizam Zaman, Muara Baru, Jakarta Utara.
Warga sekitar yang melihat kebakaran ini sempat panik dan berlarian saat mendengar suara ledakan dari kapal tersebut.
Belum diketahui penyebab kebakaran kapal ini, namun api berasal dari satu kapal dan kemudian merambat kedua kapal lainnya yang berada di sampingnya.
Total, saudara, ada 3 kapal nelayan ludes akibat kejadian ini.